Puncak acara KTT G20 digelar mulai hari ini di Nusa Dua Bali.
Dalam sambutannya Presiden Joko Widodo mengingatkan adanya ancaman krisis global.
Akibat pandemi COVID-19 dan perang yang masih terjadi.
Jokowi berharap KTT G20 bisa menjadi momen yang tepat.
Bagi para pemimpin dunia untuk berdialog mencari solusi yang konkret.
Bagi pemulihan ekonomi dunia yang lebih hijau dan berkelanjutan.
Dan untuk membahas terkait gelaran KTT G20.
Sudah bergabung bersama kami analis G20 dan juga pengamat hubungan internasional LSPR,
Gracia Paramita yang saat ini berada di Bali.
Halo, selamat sore, Mbak Gracia, apa kabar?
Selamat sore Mas Iqbal. Kabar baik, sehat di sini. Semoga Mas Iqbal sehat.
Baik, terima kasih Mbak Gracia.
Mbak Gracia, ini kan sejumlah rangkaian KTT G20 di Bali telah berjalan.
Dan berdasarkan pandangan Anda ini untuk sementara waktu.
Seperti apa jalannya pelaksanaan KTT G20?
Sementara Presiden Jokowi sempat mengingatkan dalam pidatonya.
KTT G20 ini harus berhasil dan tidak gagal?
Untuk hari ini, hari pertama KTT G20 ada dua prioritas yang telah dibahas.
Yaitu kesehatan global dan transisi energi yang berkelanjutan.
Termasuk juga terkait dengan krisis pangan global.
Yang menjadi dampak dari konflik Rusia dan Ukraina.
Sayangnya memang di pertemuan awal ini menjadi memunculkan tensi yang tidak terhindarkan.
Bahkan kita bisa melihat juga banyak dinamika politik yang terjadi di anggota negara.
Salah satunya misalkan Perdana Menteri Rishi Sunak.
Yang baru saja terpilih sebagai Perdana Menteri Inggris.
Bahkan beberapa lontaran atau ungkapan yang cukup keras berkaitan dengan agresi Rusia.
Bahkan bisa dikatakan semacam barbaric war.
Ini juga hal yang tidak dihindarkan akan terjadi.
Tetapi saya melihat sejauh ini kepemimpinan Pak Presiden Joko Widodo masih stabil.
Dalam mengelola perbedaan dan tensi-tensi yang ada.
Yang paling utama poinnya adalah keutuhan dan pertahanan dari G20 itu sendiri.
Karena yang harus kita sadari, mengingat kembali flashback sejarah.
G20 itu bukan kelompok yang secara natural terjadi.
Dan bukan saja kelompok yang merespon krisis finansial global atau moneter pada tahun 1998.
G20 merupakan enlargement atau perluasan dari kelompok G20.
Yang sudah ada sejak.
Tahun 1988 atau awal-awal 90.
Di mana pada saat itu juga menuju berakhirnya Perang Dingin.
Jadi memang isu politik itu kadang-kadang bisa dikatakan tidak terhindarkan.
Tapi warna sejatinya dari G20 tetap mengutamakan solusi dari ekonomi global.
Jadi sejauh ini saya bisa katakan bahwa masih dalam kondisi baik.
Dan dialog itu masih terbuka.
Karena dialog ini yang menjadi solusi yang cukup efektif.
Yang mampu membuka sedikit demi sedikit terurainya konflik-konflik yang ada.
Terutama mengingat bahwa efek dari konflik Rusia Ukraina itu yang sangat berat.
Tentunya selain terkait dengan geopolitik.
Ada tiga tema besar yang diusung dalam presidensi KTT G20 ini.
Mulai dari penguatan arsitektur kesehatan global.
Lalu juga transisi energi berkelanjutan.
Dan juga ekonomi digital kalau saya tidak salah.
Apakah kesepakatan ini telah terwujud?
Atau justru memang perlu waktu untuk bisa mendapatkan kesepakatan kesepakatan ini?
Tidak bisa dalam satu hari atau 2 hari.
Kesepakatan ini bisa langsung berhasil untuk bisa didapatkan oleh seluruh anggota KTT G20 ini?
Saya mengutip dari bukunya David Leitch tentang 3D negotiation ya.
Jadi dalam negosiasi itu tidak bisa instan.
Hanya dihadapkan dalam satu hari atau 2 hari.
Terutama kalau kita melihat KTT G20.
Persiapan substansi dan teknis yang sudah diupayakan oleh tim Presidensi G20 Indonesia.
Itu sudah terjadi sejak awal 2021.
Jadi bisa dikatakan hampir sekitar 2 tahun.
Dan sebelum menuju ke titik puncak hari ini,
Sudah ada ratusan pertemuan formal.
Bahkan saya bisa katakan sekitar 150 pertemuan.
Baik itu di jalur keuangan.
Maupun di jalur Sherpa atau non keuangan.
Apa yang diucapkan.
Dialog-dialog dari para pemimpin negara hari ini.
Itu bukanlah satu tensi yang mendadak.
Atau satu hal yang di luar dugaan.
Karena beberapa atau rangkaian outcome.
Declaration dari kelompok kerja di G20.
Itu sudah selesai.
Dan mereka pun juga sudah menuju satu kesepakatan.
Nah, ini tinggal semacam final declaration.
Bagaimana menyatukan semua outcome.
Semua hasil dari 150-an pertemuan formal tadi.
Dari Januari 2022 hingga November ini.
Bisa disetujui oleh level tertinggi.
Yaitu kepala negara atau kepala pemerintahan negara G20.
Nah, memang untuk topik ekonomi digital.
Belum sampai ke kesepakatan.
Karena hari ini memang fokus dua prioritas.
Kesehatan dan transisi energi berkelanjutan.
Sedangkan besok hari kedua.
Akan lebih fokus mengenai transisi.
Ekonomi digital atau transformasi digital.
Dan ada satu hal yang menarik terkait dengan pandangan Presiden yang mengatakan.
Tahun 2023 ini akan gelap begitu.
Nah, berbicara soal gelapnya 2000.
Bagaimana pandangan KTT G20 terhadap ancaman krisis pangan dunia?
Serta bayang-bayang resesi di tahun 2000.

maupun pemimpin negara g dua puluh
Sudah ada antisipasi yang dilakukan oleh berbagai kelompok kerja.
Maupun pemimpin negara G20.
Terlepas adanya kesuraman dari resesi global,
Dengan adanya inisiatif Global Crisis Response Group.
Yang dibuat oleh PBB.
Kemudian juga Presiden Joko Widodo sudah mengantisipasi dengan adanya inovasi.
Pertama kalinya Joint Finance Agricultural Ministerial Meeting.
Jadi artinya selama ini.
Sekitar 15 tahun lamanya G20 melakukan KTT.
Tidak pernah ada pertemuan.
Menyatu antara dua jalur.
Keuangan dan Sherpa.
Dengan adanya krisis pangan.
Hasil atau dampak dari konflik Ukraina Rusia.
Maka akhirnya dibuatlah kesepakatan bahkan akan mencapai sekitar 60 miliar dolar Amerika.
Untuk mengatasi krisis pangan.
Hasil dari kesepakatan Joint Finance and Agricultural Minister Meeting tadi.
Jadi ini salah satu breakthrough.
Inovasi yang kita coba upayakan supaya resesi atau kesuraman.
Yang sudah diprediksi oleh berbagai pengamat maupun ahli-ahli itu.
Yang kedua yang ingin saya tekankan adalah bahwa di dalam KTT G20 ini.
Juga sudah berusaha keras untuk membuat yang namanya concrete deliverable.

Tahun sudah cukup membuat yang namanya kesepakatan tertulis.
Tidak ada implementasi yang lebih lanjut atau monitor yang lebih kuat.
Maka concrete deliverable ini adalah semacam indikator.
Bagaimana para anggota G20 itu melaksanakan.
Komitmen atau deklarasi yang sudah dibuat nantinya.
Sehingga di presidensi G20 berikutnya.
Itu tetap ada dan tetap berkelanjutan atau berlangsung komitmen-komitmen tersebut.
Nah, karena konflik Rusia Ukraina maupun perubahan iklim,
Kemudian krisis ekonomi global itu tidak akan selesai dalam 1-2 tahun.
Maka long term plan termasuk stock take atau semacam timeline.
Dari komitmen baik itu jalur finance dan jalur Sherpa itu dibuat.
Sehingga jangka panjang inilah yang menjadi panduan.
Bagi masing-masing pemimpin negara untuk membuat solusi atau melaksanakan solusi itu sendiri.
Dan yang menarik lagi kalau kita lihat ini pertama kali loh dalam 5 tahun terakhir.
China dengan Australia berdialog dengan terlepas adanya kontroversi.
Terkait cyber security, tensi terkait dengan human rights abuse.
Kemudian China, Presiden Xi Jinping dengan Presiden Joe Biden.
Juga berdialog lama 3 jam semalam.
Ini juga inovasi-inovasi yang dilakukan oleh diplomasi Indonesia di dalam KTT G20.
Tapi kalau Anda melihat ke depannya.
Dengan adanya komunikasi yang terlihat cukup baik.
Antar sejumlah negara, kepala negara begitu.
Apakah memang bisa betul-betul Indonesia ini bisa menjadi predikat?
Sebagai pemersatu negara negara yang selama ini mungkin sedang mengalami konflik.
Ya, saya bisa bilang Indonesia cukup efektif membuat satu upaya perdamaian.
Bahkan misi perdamaian yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Pada saat kunjungan ke Ukraina dan Rusia.
Itu juga rangkaian menuju KTT G20.
Jadi tidak seakan-akan bahwa G20 itu sejatinya ekonomi global.
Lalu kita hanya sangat fokus ke ekonomi.
Karena kondisi pandemi yang unprecedented.
Kemudian kondisi keamanan yang memang tidak terhindarkan.
Bahkan sampai sekarang pun top priority atau top agenda di dalam KTT G20.
Juga masih membahas istilah war atau istilah agresi.
Yang sudah dilakukan oleh Ukraina dan Rusia.
Jadi diplomasi Indonesia ini semacam diplomasi gotong royong.
Kalau saya bisa katakan, karena kita punya nilai-nilai yang luar biasa.
Bisa menjadi semacam panduan atau prinsip dalam mengelola keberagaman.
Termasuk mengelola perbedaan atau clash dan tensi itu sendiri.
Sehingga gotong royong inilah yang coba diaplikasikan berulang kali.
Mulai dari kelompok engagement group, kelompok masyarakat di dalam G20.
Kelompok kerja dalam kementerian-kementerian teknis.
Sampai kelompok tertinggi di KTT G20 itu sendiri.
Menarik berbicara soal konflik yang terjadi antara Rusia dan juga Ukraina.
Sejauh ini pandangan Anda terkait dengan ketidakhadiran Presiden Putin.
Begitu langsung ke Bali, tetapi hanya diwakilkan oleh Menteri Luar Negerinya.
Kalau saya tidak salah.
Sebenarnya seberapa besar kehadiran Presiden Putin untuk hadir secara fisik ke Bali?
Apakah cukup berperan penting atau justru tidak terlalu berperan?
Idealnya di dalam pertemuan KTT G20 seluruh pemimpin negara atau pemerintahan itu hadir.
Bahkan kali ini bukan hanya Presiden Putin saja yang tidak hadir.
Presiden Meksiko pun juga diwakilkan oleh Menteri Luar Negerinya.
Artinya ini bisa dilihat bahwa jangan seakan-akan Rusia itu sekarang menjadi primadona global.
Akhirnya selalu menjadi kayak kambing hitam atau yang selalu dipermasalahkan.
Nah, yang saya tekankan di sini bahwa ketika Indonesia berdiplomasi di KTT G20,
Dan mengupayakan menjaga pertahanan dan keutuhan G20 itu sendiri.
Maka ini yang layak diapresiasi. Bahkan KTT-nya itu sendiri bisa berlangsung.
Mayoritas pemimpin negara bisa hadir dan sejauh ini juga kondisinya aman.
Ini juga beberapa apresiasi yang patut kita berikan.
Juga di dalam upaya tim presidensi G20 Indonesia.
Cuman yang menarik kalau ditanya apakah penting atau prioritas setiap kepala negara itu hadir.
Dan ketika Putin nggak hadir itu menjadi masalah. Saya tidak melihat apakah Putin hadir atau tidak.
Ketika sekarang Putin tidak hadir, justru meminimalisir konflik laten.
Atau konflik berkepanjangan antar anggota negara G20.
Karena Rusia ini semacam prisoners dilemma kalau di dalam teori game teori atau teori HI.
Artinya gini, satu sisi Rusia memang menjadi primadona.
Menunjukkan bagaimana menguasai aset power kekuasaannya di dalam struktur internasional.
Tapi di sisi lain juga terpenjara, sehingga ada beberapa keputusan antara menyerang atau silent.
Itu menjadi dinamis.
Nah, ini yang sebenarnya.
Menjadi poin penting bagaimana Presiden Joko Widodo nanti tetap memfokuskan agenda yang disepakati.
Bukan hadir tidaknya Putin.
Selama ada perwakilan Putin, bahkan dari Menteri Luar Negerinya tetap hadir.
Tetap di dalam forum itu sendiri, terlepas berbagai istilah barbaric war atau istilah-istilah lain.
Ini juga satu hal luar biasa yang kita juga perlu.
berikan hal positif.
kemudian kita akan mencapai itu
maksudnya tentunya anaknya

Tentunya seperti apa nantinya Presiden kita Pak Joko Widodo.
Khususnya untuk mewakili Indonesia.
Bagaimana caranya agar negara negara G20 ini tetap solid begitunya ke depan?
Mengingat bahwa ya seperti yang tadi dikatakan.
Bahwa seperti halnya Rusia.
Presiden Vladimir.
Putin tidak terlalu berpengaruh besar.
Terhadap G20 ini. Bagaimana tanggapannya?
Sebutkan gotong royong, ada kebinekaan tunggal ika. Bahkan malam ini semua delegasi kepala negara anggota G20.
Akan dijamu di Garuda Wisnu Kencana.
Dengan megahnya kemeriahan keanekaragaman budaya kita.
Termasuk seni dan lain-lain.
Nah, pendekatan soft atau pendekatan lunak.
Diplomasi lunak itu juga tidak bisa diremehkan.
Jadi untuk menjaga keutuhan G20 itu sendiri,
Artinya berbagai anggota atau pemangku kepentingan.
Masyarakat, sektor privat maupun aktor-aktor lain terlibat.
Bisa juga melalui soft diplomacy.
Bahwa diplomasi lunak, baik itu melalui makan malam,
Melalui tarian, melalui nilai-nilai gotong royong.
Pendidikan yang kita.
Juga punya yang namanya Kampus Merdeka, Kebinekaan Global.
Hal seperti itu yang sebenarnya bisa menjadi alternatif.
Untuk tetap menjaga keutuhan G20.
Bahkan nilai-nilai tersebut termasuk anggota pendidikan.
Dan berbagai rangkaian yang sudah diupayakan inisiatif dari G20 Indonesia ini.
Harapannya juga diteruskan di presidensi G20 India.
Dan memajukan kepentingan maupun posisi negara berkembang.

Oke, tentunya apa sebenarnya yang diharapkan pada KTT G20 ini ke depannya?
Apalagi nanti akan dilangsungkan di India kalau saya tidak salah tadi ya.
Yang pasti bagaimana segera meminimalisir bahkan menyelesaikan konflik.
Ukraina Rusia, resesi global, pandemi, perubahan iklim.
Multi complex issue atau permasalahan yang begitu kompleks saat ini.
Bahwa permasalahan ekonomi tidak hanya satu sisi tapi multidimensi.
Kedua, bagaimana inovasi dan inisiatif yang sudah dibuat sebagai warisan.
Dari Indonesia ke India itu tetap diteruskan.
Terutama misalkan pertama membuat penyatuan jalur dari.
Finansial dan Non Keuangan atau Sherpa.
Menyatukan berbagai engagement group maupun kelompok-kelompok kerja dari kementerian.
Sehingga tidak ada disparitas yang begitu besar.
Ketiga, bagaimana tetap melibatkan masyarakat bagian dari G20.
Sehingga G20 itu menjadi lebih inklusif dan menjadi bagian dari masyarakat itu sendiri.
Sehingga kebanggaan dan pengetahuan akan G20 itu semakin kuat.
Karena selama ini G20 juga sering kali dibilang menjadi konflik yang
Maksud saya forum yang elitis, forum yang eksklusif.
Sehingga membuat nilai inklusif itu menjadi rendah.
Nah, inilah yang sebenarnya digaungkan bahwa inklusivitas merangkul.
Kelompok disabilitas, merangkul kelompok rentan.
Hal-hal seperti ini yang sebenarnya bisa ditunjukkan ke pemimpin negara.
Bahwa terlepas konflik politik yang ada, kerentanan itu tetap terjadi.
Bahkan krisis pangan menjadi parah, bisa miliaran yang melanda kelaparan dan miskin.
Bahkan sekarang juga sudah mencapai 8 miliar penduduk di bumi ini.
Jadi berbagai seruan dan narasi-narasi yang kritis.
Itu juga perlu digerakkan kepada para pemimpin negara.
Supaya juga tersadar bahwa KTT G20 menjadi momentum untuk menyatukan.
Berbagai kompleksitas isu, tetapi juga memberikan spirit atau memberikan sinyal.
Bagi kelompok atau organisasi multilateral lainnya.
Untuk sama-sama berkolaborasi.
Baik, tentunya kita sama-sama berharap dan juga berdoa agar dengan KTT G20 di Bali ini.
Tentunya bisa membuat perubahan yang besar bagi Indonesia dan juga secara global.
Terima kasih Mbak Gracia Paramita, pengamat hubungan internasional LSPR dari Bali.
Salam sehat selalu, Mbak Gracia.